Satu medali perak dan 2 medali perunggu Olimpiade, 1 medali emas Asian Games, 5 medali emas SEA Games, ditambah 1 gelar juara dunia.
Menjadi pembuktian bagi Eko Yuli Irawan sebagai salah satu atlet angkat besi kelas dunia.
Meski memiliki prestasi mentereng, Eko tak pernah absen turun di ajang 4 tahunan Pekan Olahraga Nasional.
Yang kelas dan tingkat persaingannya sebenarnya berada jauh di bawah kemampuannya.
Nggak ada alasan lagi untuk apa, Eko levelnya udah Olimpiade, harus udah nggak perlu main di PON, itu nggak ada seperti itu.
Karena mereka pun udah punya eventnya masing-masing.
Di zaman saya remaja dulu belum ada Olimpiade remaja, Asian Games remaja, tapi saya harus ngalahin senior yang juara SEA Games.
Yang pernah ikut Olimpik, Olimpian saya lawan, ya mau nggak mau untuk naikin kualitas kita seperti itu.
Makanya saya bilang jangan naik gara-gara seniornya.
Pensiun atau senior nggak main, tapi naik karena ngalahin senior.
Hal serupa juga terjadi pada cabang olahraga atletik.
Para atlet elit Indonesia yang sudah memiliki prestasi di level internasional juga masih tetap akan turun membela daerah mereka pada PON tahun ini di Papua.
Ya, yang penting memberikan prestasi aja lah buat NTB gitu kan. Soalnya kan baru pertama kali ikut PON dan apa namanya, dan musuhnya senior juga gitu loh.
Ya cari pengalaman aja lah gitu.
Jadi masih pengen ikut PON ya untuk lalu ya?
Iya, masih lah. Itu pertama kali gitu kan.
Kalau misalnya ingin tampil sih, ya lumayan sih bonusnya buat tambah-tambah aja.
Tapi paling fokusnya sih di buat limit Olimpiade sama di kejuaraan SEA Games fokusnya.
Sebenarnya memang tak ada larangan bagi atlet elit nasional tampil pada PON.
Namun dengan padatnya agenda tahun ini, atlet dan pelatih pun harus berfokus mempersiapkan diri untuk tampil pada Olimpiade.
Tokyo Juli hingga Agustus, PON Papua pada Oktober, dan SEA Games di Vietnam pada akhir tahun ini.
Kalau menurut saya sebaiknya ya, jadi yang mereka yang udah internasional itu sebaiknya yang ikutnya di Tokyo dan SEA Games saja gitu.
Mungkin yang ponnya bisa diganti sama junior-junior mereka gitu.
Tapi sulit ya Bu kayak gitu Bu?
Ya, tapi memang sulit itu karena mereka juga wakil daerah gitu ya, diperlukan sekali sama daerahnya gitu.
tapi bisa dimungkiri
Tak bisa dimungkiri,
Salah satu daya tarik bagi atlet elit nasional tampil pada PON adalah adanya bonus menggiurkan dari pemerintah daerah.
Namun para pelatih pun berharap penyelenggaraan PON tak membuat proses regenerasi dan pembibitan atlet dari daerah terabaikan.
Erlangga Wisnuaji, Fajar Ahmad, Jakarta.